Nanti kalau sudah makan, mohon dibantu minum obatnya, Pak.
Ya. Kalau begitu saya permisi. Makasih.
Kayaknya sudah waktunya mereka untuk istirahat. Ya. Aduh. Saya rasa sebaiknya juga Bu Rosa istirahat.
Juga. Udah biar saya di sini, saya mengawasi, menjaga Andin.
Ya, saya juga kebetulan harus pulang karena masih ada cucu-cucu di rumah.
Yang butuh pengawasan saya. Terima kasih sekali lagi, Pak Surya. Sama-sama.
Kalau gitu saya permisi dulu. Ya, mari.
Ya, kamu nggak nemenin Bu Rosa? Saya sekalian mau besuk Pak Randy dulu.
Elsa apa kabar ya? Apa dia sudah di kantor?
Mendingan aku telepon untuk memastikan.
Duh, nggak diangkat sama Elsa.
Mungkin dia sibuk di kantor kali. Aku tunggu kabar sebentar dari mama deh.
Semalam mama bilang kalau dia mau jagain Elsa lebih ekstra.
Gue gak terima diperlakukan kayak kemarin.
Gue yakin kemarin pasti itu idenya Ricky.
Ternyata ancaman penjara nggak cukup bikin lo kapok ya, Rick.
Pokoknya gue gak boleh takut sama Ricky.
Gue gak boleh kalah sama dia.
Orang lain boleh trauma ketika diculik.
Kalau efek itu yang dia inginkan.
Dia gak akan dapat itu dari gue.
Aku sengaja menyewa tukang ojek ini dari semalam.
Untuk jaga-jaga membuntuti Elsa.
Kali ini Elsa benar-benar nggak bisa dibilangin.
Padahal aku sama papa udah percaya sama dia.
Seandainya Elsa selalu jujur dan belajar bertanggung jawab.
Ya Allah, sekarang ini justru dia malah berbohong.
Dia bilang pergi ke kantor, tapi ini sepertinya dia nggak ke kantor.
Iya, untuk berkasnya kamu tolong siapin aja ya.
Biar nanti saya pelajari.
Kalau untuk yang ini sudah, Pak.
Tapi ada beberapa yang harus direvisi sih.
Udah saya note juga.
Oh ya Vel, satu lagi.
Kamu tolong pastikan ya.
Ruangan Pak Al dalam kondisi nyaman dan rapi.
Ya karena kan udah lama nggak diisi.
Dan sepertinya dalam waktu dekat ini.
Pak Al udah siap lagi untuk aktif di kantor.
Nanti akan saya urus.
Dan akan saya rapikan ruangannya Pak.
Mbak Felis sama Randy ini ya kan rekan kerja.
Udah lama kan mereka ini kerja buat Pak Al.
Gak ada hubungan lainnya.
Tapi namanya Mbak Bella itu ada rasa ke Randy.
Jadi ada aja cemburunya.
Misi, Bu. Maaf.
Kalau gitu, karena nggak ada lagi, saya kembali ke kantor ya, Pak.
Makasih ya untuk semuanya, Vel.
Cepet sembuh ya.
pulang dulu ya
Mari, Pak.
Tante.
Apa ada perkembangan terbaru?
Saya mau lapor, Pak.
Menculik Elsa kemarin.
Kami dapat HP-nya, Pak.
Dan kita bisa tahu.
Dia berkomunikasi dengan siapa aja.
HP itu sekarang sama saya, tapi.
Saya belum buka, Pak.
Masih belum sembuh sama kejadian itu.
Sekarang kok udah mau ngomongin kasus itu lagi?
Nanti mungkin setelah saya dan Pak Al.
Kita buka HP itu.
Ya, semoga ini bisa menjadi bukti dan.
Titik terang dalam kasus ini.
Di dalam sel itu apa?
Udah ngasih update lagi ke.
Untuk ngedesak mereka.
Supaya mereka nggak terlalu curiga.
Itu betul juga sih.
Ricky gak curiga dengan ini.
Ini bukan arah ke kantornya Jessica.
Mama benar-benar penasaran.
Mau ke mana sih kamu sebenarnya, Sa?

aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Lagi.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Nih.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Hmm?
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Gak
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Ini.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
ini durugannya begini ya

wih mata biasa sepulih
nih matanya sepulih
ya walaupun makannya gak enak
lo mau mati kelaparan disini
justru gue gak pengen makan
gue pengen keluar dari sini
Ini.
Gua aja yang punya backingan.
Nggak jelas bisa keluar dari sini apa enggak.
Itu ya, yang sering berapa kali nemuin lu di sini.
Bilanginlah sama dia, gue juga pengen dibantu.
Kalau gue jelas.
Makanya dia mau nolongin gue.
Tentang nyawa.
Jadi waktu itu.
Ada tamu untuk kamu.
lo teman sendiri deh
ya belum dia cerita
Sendiri kan?
apa yang dilarang kenapa malah dilakuin
Dia udah dibawa pergi.
Astagfirullahalazim.
Apa yang dilarang kenapa malah dilakuin?
Dan ini.
Udah gak main-main lagi.
Supaya kamu itu jera.
Diculik kemarin belum cukup.
Sekarang kamu ngedeketin Ricky lagi.
Padahal mama udah kasih peringatan untuk keluar dari rumah.
Tapi kamu sama sekali nggak peduli.
tapi kamu sama sekali gak peduli
Untung tadi aku udah sempat foto-foto Elsa.
Waktu dia masuk ke kantor polisi.
waktu dia masuk ke kantor polisi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya, Ma.
Ya Allah, astagfirullahaladzim, Elsa.

Elsa kenapa lagi, Ma?
Elsa datang ke kantor polisi.
Untuk nemuin Ricky.
untuk nemuin ricky
Astagfirullahaladzim.
Ya Allah, Elsa.
Dia mau ngapain ke sana?
Kamu gak cegah dia?
Aku udah kasih tahu dia.
Tapi emang akal-akalannya anak itu kan banyak sekali.
Jadi tadi dia itu terima telepon dari kantor.
Dan dia bilang kalau dia mau buru-buru berangkat kerja.
Tapi ternyata dia bohong, Pak.
Kayaknya dia sengaja ngelakuin itu supaya aku gak curiga.
Tapi memang sebelumnya aku udah sempet dengar kalau dia nekat mau ketemu lagi sama Ricky.
Kamu udah marah sama dia kan?
Mama udah kasih dia peringatan.
Kalau kamu berani lagi nekat ketemu sama Ricky.
Atau deket-deket sama Ricky.
Mama akan usir dia dari rumah.
Terus dia ngomong apa?
Kayak dia nggak peduli sama sekali sama omongan aku.
Dia tetap datang ke kantor polisi untuk nemuin Ricky.
Ini kan bahaya sekali buat dia.
Makanya begitu Elsa pergi, aku langsung buntutin dia pakai ojek.
Dan ternyata bener kan?
Dia ke kantor polisi sekarang.
Bukannya dia pergi ke kantor, Pak.
Sekarang mama di mana?
Ini aku udah sampai di sini, aku ada di depan kantor polisi.
Elsa sih tadi udah masuk.
Dan aku tadi udah sempet foto-fotoin dia.
Nanti aku kirim ke kamu deh fotonya.
Udah, kamu mendingan sekarang kamu masuk.
Cegah dia ketemu sama Ricky.
Nanti kalau misalnya ternyata di sini masih ada.
Orang yang nyulik Elsa waktu itu.
Atau ada gengnya dia di sini gimana?
Iya benar juga sih.
Mendingan mama jangan gegabah ya, Ma.
Pak, ini rasanya aku udah pengen ngajakin Elsa keluar dari sini, Pak.
Aku deg-degan banget ini.
Tapi gimana, aku kan gak mungkin bertindak seenaknya.
Nanti semua orang curiga.
Tapi Elsa benar-benar harus dikasih pelajaran, Pak.
Dia sama sekali nggak mau ngedengerin apa yang orang tuanya bilang.
Ya, udah kamu tenang, kamu sabar.
Kamu jangan gegabah dulu ya.
Kamu lihat dia.
Kalau kamu ketemu sama dia.
Kamu tahan emosi kamu, jangan marah-marah depan dia, ya.
Iya, aku gak akan marah-marah nanti.
Tapi ini udah pasti dia dengan sengaja bohong.
Dan membahayakan dirinya sendiri.
Papa mau ke sana sih.
Tapi di sini nggak ada yang jagain.
Gak ada yang jagain Al dan Andin, Ma.
Ya udah kalau gitu jangan, Pak.
Nanti kalau mereka butuh apa-apa nggak ada orang kan?
Oh iya mah, tadi Al sempat kena sakit kepala.
Karena dia nekat mau ketemu sama Andin.
Ya Allah, terus Al gimana sekarang?
Wah, dia udah ditangani dokter, udah masuk ruang IGD sekarang mah.
Al udah sama sama Andin.
Terus? Terus, Pak?
Ya, dokter lagi meriksa mereka.
Insya Allah sih kondisi mereka semakin membaik.
Ya moga-moga dengan mereka berdua di sana.
Bisa jadi saling menguatkan.
Syukurlah kalau begitu.
Kamu biar di sana aja ya.
Ngejagain Al sama Andin.
Biar Elsa di sini aku yang urus.
Bukannya Elsa udah berhasil diculik sama geng Agus Rimba?
Tapi kenapa dia bisa ada di sini?
Apa dia berhasil lolos?
Orang yang meskipun ada di dalam penjara.
Tapi dia punya geng di luar sana, Pak.
Dan kemarin saya diculik sama gengnya dia.
Atas suruhan Ricky.
Gak usah fitnah gue.
Saudara Ricky, mundur.
Saya tidak mau terjadi hal yang tidak diinginkan.
Makanya saya datang ke sini, Pak.
Tuduhan tanpa bukti.
Jangan kebanyakan halu, Sa.
Tapi buktinya kemarin gue diculik sama komplotan lo ya, Rick.
Jangan mentang-mentang lo punya orang di luar sana.
Dan lo seenaknya nyulik gue.
Sebenarnya maunya lo apa sih?
Payah banget Agus Rimba.
Padahal dia udah berhasil dapetin si Elsa.
Berarti bener dong omongan gue.
Kalau lo punya geng di luar sana.
Untuk mengganggu hidup gue.
Silakan pergi dari sini.
Pak, Pak, tolong Pak, percaya dengan kesaksian saya, Pak.
Orang ini memang sangat berbahaya, Pak.
Dia bisa dipenjara ya.
Tapi dia punya geng di luar sana untuk mengganggu hidup saya.
Itu berbahaya sekali, Pak.
Jangan kebanyakan ngayal, Sa.
Sekali lagi gue bilang, jangan kebanyakan ngayal.
Saya benar-benar nggak paham maksud dia apa, Pak.
Mendingan dia dibawa keluar aja deh, Pak.
Pak, tolong percaya ya, Pak.
Yang saya bicarakan ini benar semua, Pak.
Tolong bawa keluar Mbak Ayu.
Pak, ini berbahaya loh, Pak, buat hidup saya, Pak.
Bu, silahkan keluar.
Iya dok, bagaimana dok? Ada perkembangan?
Alhamdulillah kondisi Pak Aldebaran aman.
Bahkan tidak ada virus yang mengontaminasi Pak Aldebaran.
Dan tentunya doa dari Bapak dan keluarga untuk Pak Aldebaran dan Bu Andin.
Saya sangat bersyukur sekali.
Oh iya, kondisi Bu Andin pun sudah jauh lebih membaik.
Saturasinya sudah berangsur normal.
Dan kondisi fisiknya pun sudah lebih segar.
Dan sepertinya mereka berdua tidak perlu lagi berada di ruang isolasi.
Bisa kita lanjutkan perawatan di ruang biasa.
Oh gitu, dok.
Berarti kalau Al dan Andin keluar dari ruang isolasi.
Pihak keluarga bisa menjenguk kan?
Bapak dan Ibu beserta keluarga bisa menjenguk.
Maaf, Dok, kalau saya terburu-buru.
Kira-kira kapan mereka boleh pulang?
Untuk keputusan Pak Aldebaran dan Bu Andin bisa pulang atau tidak.
Kita tunggu besok ya, Pak.
Kalau keduanya kondisinya lebih stabil, lebih sehat.
Tentu, insya Allah mereka bisa pulang besok.
Makasih ya, Dok.
Sama-sama, Pak Surya.
Kalau begitu saya kembali ke dalam untuk memeriksa pasien lagi ya.
Mari.
Alhamdulillah, terima kasih banyak ya Allah.
Dan GLA. Bantu kurangi lemak darah. Oma.
Sakit. Eh, bentar ya. Oh, Oma ada telepon. Sebentar ya, Oma angkat dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Pak Surya, ada apa, Pak?
Baru aja saya ngobrol sama dokter.
Kondisi Al dan Andin makin membaik.
Dan insya Allah akan segera keluar dari ruangan isolasi.
Dan kalau tidak ada halangan.
Dalam waktu dekat bisa pulang.
Aduh, Pak Surya, saya senang sekali dengar kabar ini.
Saya sempat deg-degan waktu terima telepon Pak Surya.
Saya pikir, oh, tapi ini berita yang mengembirakan dan membahagiakan.
Terima kasih, Pak Surya, infonya.
Ya udah kalau gitu kabar itu aja yang bisa saya sampaikan, Bu Rosa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Pak Surya.
Jadi bisa segera pulang.
Jadi kangennya kamu bisa terobati, sayang.
Iya, jadi nanti pas Parents Day.
Mama papanya Rena ada.
Soalnya dia itu sempat nangis.
Iya, jatuh terus.
Karena kangen sama papanya kayaknya.
Rena tahu gitu deh kalau papanya lagi nggak baik-baik aja.
Hmm, berarti sama dong.
Kayak Mbak Mirna kalau pas lagi kangen Pak Riza.
고춧가루.
Terus jangan kayak gitu, ntar bu bos denger.
Gue nya kagak enak dong.
Ah, too late.
Saya sudah melihat kalian bisik-bisik, ada apa sih?
Memang saya tidak boleh dengar.
Gak ada apa-apa, Bu.
Gak mulai main rahasia-rahasiaan sama saya.
gak ada lah
Bener kan, Ki?
Gak ada rahasia rahasiaan dong.
Bener kan? Gak ada kan?
Iya, nggak ada.
Kita ditanya sama Bu Bos nggak ada kan?
Gak ada apa-apa kan, Ki? Enggak.
Andin pulang, Pak.
Mas juga pulang. Mas.
Nyadar kalau berat ya.
Gimana keadaan kamu sekarang?
Nah.
Berdoa untuk kamu.
Penguap-uap di luar.
Yaudah makanya papa.
Dari kemarin kan.
Jadi biar saya aja yang jaga.
Papa bisa istirahat di rumah.
Mama Sarah juga di rumah sendiri kan?
Biar aku bisa ngobrol berduaan sama Mas.
Kalau maksud saya nggak begitu sih.
Maksud saya buat jagain aja.
Kan jadi gak enak lah.
Jangan diliatin dong.
Papa paham kok maksud kalian.
Salam buat mama ya.
Nanti Papa sampaikan ya.
Nggak mau papa di sini aja.
Sebenarnya sih nggak masalah.
Tapi kan masalahnya masalah.
Kenapa saya?
Ada ngambek-ngambek dulu.
Udah gak usah diomongin.
Ya udah, Papa pulang kalau gitu ya.
Papa seneng banget liat kamu.
Terima kasih ya, Pak ya.
Udah bantu jaga.
Kalau saya balasnya panjang, jadinya surat nanti kan.
Terus nggak mau meluk. Aku masih usaha loh. Kunci, kunci. Kunci pintunya.
Udah dipegang aja tangannya sini.
Mau atau enggak? Mau.
Pak, Pak, Pak, tolong dengerin saya dulu.
Percaya sama semua kata-kata saya.
Semua yang saya bicarakan itu benar adanya, Pak.
Silakan Ibu pergi dari sini.
Karena ibu sudah membuat keributan di sini.
Dan ibu tidak bisa menemui tahanan lagi.
Urusannya udah selesai?
Kita pulang sekarang ya.
Mama gak marah sama aku, Ma?
Kamu ngeliatnya gimana sekarang?
Serius mama gak marah sama aku, mah?
Kita pulang sekarang ya.
Tapi aku harus ke kantor dulu.
Baru kamu ke kantor.
Mau kan anterin mama pulang?
Abis itu baru kamu pergi ke kantor.
Dan nggak usah banyak nanya dulu.
Padahal gue udah khawatir mama bakalan marah.
Gue juga gak nyangka ternyata mama ikutin gue ke sini.
Pakai kuahnya ya.
Terus. Kok marah-marah? Gak tau, kayak jutek aja gitu. Jutek dari mana?
Baca doanya dulu.
Barusan.
kenapa bahasa enam
kamu kenapa sih

jutek dari mana
Hmm?
baca doanya dulu
masih ambil hatimu

Sampai jumpa lagi.
Aku
Aku